Penyidik Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menetapkan Dahlan Iskan sebagai tersangka usai 5 kali diperiksa.
Hingga kini penyidik kejaksaan terus mendalami tersangka baru terkait pelepasan dua aset di Kediri dan Tulungagung.
Lalu bagaimana perjalanan kasus yang menyeret Taipan Media itu?
Aroma korupsi di tubuh PT PWU sebenarnya sudah lama tercium.
Pada 2015, Kejati Jawa Timur memulai penyelidikan.
Pada 30 Juni 2016, penyidik menaikkan status kasus ini dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Juli 2016, Wisnu Wardana, mantan Kepala Biro Aset dan Panitia Pelepasan Aset PT PWU, diperiksa.
Berikutnya, 27 Juli Dahlan Iskan dipanggil, namun ia mangkir.
Kemudian 31 Juli 2016, Bos Maspion Group Ali Markus diperiksa penyidik.
Pada 18 Agustus penyidik memanggil Dahlan untuk kali kedua.
Lalu 14 September giliran mantan Gubernur Jawa Timur Imam Utomo yang dipanggil setelah satu kali mangkir.
Imam dan Alim Markus merupakan mantan komisaris PT PWU.
Pada intinya kita dalam perkara ini kita nyari kebenaran material dan nyari fakta yang sejelas-jelasnya.
Jadi kita tidak ada arah misalkan ke sini, ke sana, pihak ini, pihak itu.
Pokoknya semua pihak yang terlibat kalau memang terdapat cukup alat bukti untuk dijadikan tersangka, ya kenapa tidak kita jadikan tersangka.
Serangkaian pemeriksaan dilakukan hingga 10 Oktober.
Penyidik menetapkan Wisnu sebagai tersangka dan langsung menahannya di Rutan Medaeng.
Dahlan sendiri baru menyanggupi pemanggilan penyidik pada 17 Oktober.
Pemeriksaan Dahlan dilanjutkan pada 18, 19, kemudian 24 dan 27 Oktober.
Setelah 5 kali diperiksa, Dahlan pun ditetapkan sebagai tersangka dan menyusul Wisnu di Rutan Medaeng.
Dahlan diduga mengetahui dan menyetujui pelepasan aset PT PWU.
Di Kediri dan Tulungagung ke PT Sempulur Adi Mandiri atau PT SAM.
Saya tidak kaget dengan penetapan sebagai tersangka ini dan kemudian juga ditahan.
Karena seperti Anda semua tahu, saya memang sedang diincar terus oleh yang lagi berkuasa.
Kasus ini terus menggelinding.
Penyidik tengah berancang-ancang untuk memanggil saksi lama lainnya yang diduga terlibat.
Yakni mantan Gubernur Jawa Timur Imam Utomo.
Sejauh ini, baru dua tersangka yang semuanya berasal dari internal PT PWU.